Ini adalah pertama kalinya saya menyusuri Sungai Cisadane.
Menyewa perahu kayu berukuran sedang milik Nein.
Saya menyusuri salah satu sungai terpanjang di utara Jawa ini.
Dari Desa Tanjung Burung, Kecamatan Teluk Naga, Tangerang.
Nein bercerita bahwa sejak lahir dirinya tinggal di bantaran Cisadane.
Gambaran Cisadane yang dulu megah dan menyenangkan kini telah sirna.
Bukti cerita Nein saya lihat sendiri.
Menyusuri Cisadane ke arah hulu.
Yang selalu saya lihat mengalir di permukaan sungai adalah sampah.
Semakin jauh kami menyusuri sungai, sampah semakin melimpah.
Setelah melintasi galangan-galangan kapal di Bantara Cisadane,
Kami mulai menemukan sumber sampah yang hanyut terbawa arus di Cisadane.
Di kanan dan kiri sungai terdapat tumpukan-tumpukan sampah.
Tumpukan sampah ini berada.
Ada di belakang pabrik daur ulang plastik dan lokasi pemilahan sampah.
Tinggal menunggu arus sedikit kencang.
Sampah-sampah ini akan hanyut bersama aliran Cisadane.
Belum lagi jika arus kiriman dari wilayah Bogor datang.
Sampah-sampah ini dipastikan mengalir sampai muara dan Laut Jawa.
Ini yang bisa kita temui dan kita lihat kalau kita berada di badan Sungai Cisadane.
Kita bisa lihat di belakang saya ini adalah proses.
Mungkin pemilahan sampah.
Sampah yang sudah tidak terpakai dan tidak bernilai lagi.
Akhirnya dibuang oleh masyarakat pemilah ke badan Sungai Cisadane.
Jadi kalau kita lihat ini ada juga truk yang sedang membongkar sampahnya dengan plastik-plastik sampah.
Ya, kalau kita lihat memang ini sisa-sisa yang akan dibiarkan dan akan hanyut ke Sungai Cisadane ini adalah
Sampah-sampah plastik yang sudah tidak ada nilainya.
Ada juga pita kaset, ada sisa dari kemasan makanan atau kebutuhan sehari-hari.
Yang memang bisa dikatakan itu tidak ada nilainya dan akan sangat sulit terurai jika itu masuk.
jadi kita bisa lihat ini

Kondisi seperti ini tidak hanya terjadi di satu atau dua lokasi.
Masih banyak lokasi penampungan sampah serupa di beberapa lokasi sepanjang Cisadane.
Salah satunya lokasi pengepulan sampah yang dikelola oleh SAI.
Pria 25 tahun ini mengaku telah menjadi penanggung jawab lokasi ini selama 5 tahun.
Namun menurut Sai, pengepulan sampah di tempat ini telah berlangsung jauh lebih lama.
Termasuk di beberapa titik lain di sepanjang Cisadane.
Menurut Sai, tempat ini mampu menyerap tenaga kerja.
Dan menjadi solusi perekonomian bagi masyarakat sekitar Cisadane.
Meskipun berisiko mencemari sungai.
Saya ini orang terakhir.
Lapak sekaligus pengelola pemanfaatan daripada bekas gedung-gedung sampahnya.
Ya kan. Tadi kan ngomong gedung-gedung ini dari mana aja? Apakah dari mall? Kebanyakan.
Ya, dari balai kota, ada juga dari Liping, macam-macam lah.
Bandara juga ada gitu, pemerintah tahu.
Tapi nggak ada bayar pajak?
Ya, nggak ada.
Bayar setoran gitu ke mana gitu?
Ya paling kita hitungannya ke aparat-aparat terkait doang gitu kan.
Istilah kata uang rokok lah hitungannya begitu dong, sekedarnya aja gitu.
Mengkonfirmasi temuan di lapangan.
Saya berbincang dengan Bupati Tangerang Ahmed Zaki.
Menurutnya, penanganan Sungai Cisadane harus melibatkan.
Berbagai pihak karena sungai ini melintas di dua provinsi.
Yaitu Jawa Barat dan Banten, serta beberapa kota dan kabupaten.
Belum lagi masih ada oknum yang sulit dikendalikan di lapangan.
Kita sudah melakukan beberapa kali penertiban.
Tapi kadang-kadang mereka juga masih membandel.
Nah, itu yang perlu melakukan tindakan tegas.
Karena harus dikejar pengirimnya, bukan cuma di hilirnya aja.
Hulunya juga harus dikejar.
Percuma kalau hilirnya kita tertibkan setiap hari.
Tapi kalau hulunya terus dikirimin.
Ini harus bersamaan karena kita tidak mungkin melakukan ini sendirian.
Dampak sampah di Cisadane dirasakan langsung oleh warga dan nelayan muara.
Ija membenarkan kesulitan yang dialami warga akibat kondisi tersebut.
Nelayan sekaligus ketua rukun tetangga di kampungnya ini.
Juga mengajak saya ke Muara Cisadane.
Sampah yang saya lihat di badan sungai belum seberapa dibandingkan dengan yang ingin ditunjukkannya.
Di muara, saya kembali tidak bisa berkata-kata.
Muara Cisadane tertutup sampah.
Sepanjang pantai pun tertutup sampah.
Sampah-sampah yang ada di sini ini asalnya dari mana, Pak?
Sampai menumpuk dan jadi kayak pulau ini, Pak?
Ini asalnya, Pak, dari atas, Pak.
Dari aliran sungai.
Dari aliran sungai.
Pernah apa ya Pak, melapor atau mengadu nggak sih Pak kepada pemerintah masyarakat sini?
Masyarakat sini sangat bosan sekali, Pak, melapor.
Tapi sama sekali nggak ada tanggapan.
Dari udara dan peta satelit Google,
Sampah terlihat jelas tersebar merata di sepanjang pantai.
Bukan pasir yang terlihat dari udara.
Ya, inilah tempat yang disebut oleh masyarakat sekitar Muara Cisadane sebagai Pulau Sampah.
Kenapa ini kalau kita injak begini, ini padat sekali.
Dan ini adalah akumulasi sampah yang datang dari hulu, hilir, hingga Muara Cisadane.
Dan sebagian besar sampah di sini adalah sampah yang kita bisa jumpai sehari-hari atau konsumsi rumah tangga kita.
Dan kalau saya temukan di sini penggunaannya luar biasa.
Ini ada dari bulan September 2020.
Sudah 6 tahun sampah ini diproduksi dan menjadi sampah akhirnya berakhir di sini.
Artinya sebagian besar sampah di sini adalah sampah yang tidak bisa didaur ulang dan tidak terurai dengan mudah.
Bisa sampai puluhan bahkan ratusan tahun.
Jika dibiarkan begini saja.
Tidak hanya menyelimuti pantai di sepanjang muara dan pesisir Tangerang.
Ija mengakui jaringnya lebih sering mendapatkan sampah daripada ikan saat melaut.
Sering sekali, Pak.
Apa yang didapat?
Yang didapatkan tuh plastik tuh.
Aturan kita dapat ikan, dapat plastik.
Karena sampahnya terlalu banyak, Pak.
Setelah disiangin itu apa di isi perutnya itu ada plastiknya, Pak.
Bagi Kabupaten Tangerang,
Sungai Cisadane adalah objek yang vital.
Karena merupakan penyedia air minum dan air bersih.
Namun lebih umum, Cisadane merupakan sumber kehidupan yang tidak boleh dilupakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.